Kenapa, dah? Aku mau nanya sesuatu sama kamu, Zan. Tanya.
Apa sekarang kamu udah berubah jadi Aksan yang dulu lagi?
Aida, kamu sekarang ada di mana?
Aku tadi sempat ke rumah dokter Panji.
Tapi kamu udah gak ada di sana.
Sebenarnya kamu ke mana sih?
Enggak, Oma. Aida malah nggak enak kalau Oma kayak gini.
Enggak, Oma udah enggak.
Sini.
Tapi Oma kan baru datang dari Kalimantan.
Nggak mungkin semirip ini, Aida. Nggak mungkin.
ini dia kan
Awalnya aku juga kaget kok, San.
ini dia kan
Tapi ini emang bener Oma Widya.
Bukan Oma Laras.
Kaki kamu kenapa ya?
Tadi masuk got.
Ya udah kalau gitu kita.
kita balik lagi ke rumah dokter panji ya
biar kamu bisa diobatin
biar kamu bisa diobatin
biar kamu bisa diobatin
biar kamu bisa diobatin
Aku udah gak tinggal di rumah dokter Panji lagi.
Ya udah, kalau nggak kita balik lagi aja ke rumah Pak Firman.
Aku juga nggak mau pulang ke rumah Bapak, San.
Ada banyak banget masalah yang harus aku selesain.
Dan aku nggak mau ngebebanin Bapak.
Kalau kamu mau bantuin aku.
Mendingan kamu bantu aku cari kontrakan yang baru untuk aku tinggal sama Oma.
Yaudah, aku bantu kamu.
Ini sebenarnya tas kamu kan?
สวัสดีค่ะ แต่มัน
ya aku bantu
aduh kaki aku
aduh kaki aku
Aduh, aduh.
Aduh, kaki aku.

Hah?
ke mana saja normalnya
aduh aku fighter semua
Kenapa jadi
Ini ya, kalau Aida itu bukan anaknya Nena dan Lila, kalau begitu Aida itu anak siapa ya?
Atau mungkin karena kejadian waktu itu.
Bayi ini kecil-kecil sudah nyusahin dan ngerepotin saja.
Kalau saja kamu itu nggak ngalangin aku nyetir Nena buat ngerebut semua harta Laras. Saya males nyulik kamu.
Waktu itu bayinya Nena kainnya jatuh di lantai angkot ketika laki-laki itu turun dari angkot sambil membawa bayinya.
Waktu itu sih saya berpikir ini nggak sengaja.
Bayi yang aku bawa itu ketukar dengan bayi yang dibawa oleh pria itu.
Kontrakannya ini ya emang nggak terlalu bagus, tapi untuk sementara kalian bisa tinggal di sini.
Kalian pacaran ya?
Enggak kok, Oma.
Dari tatapan matanya aja Oma sudah bisa nebak. Kalian itu memang pacaran.
Enggak, Oma, kita temenan aja kok.
Ya udah, Oma masuk dulu ya.
Iya, Oma.
Yaudah kalau gitu aku pergi dulu.
Nanti kalau ada waktu aku main-main ke sini.
Aku mau nanya sesuatu sama kamu, Za.
Apa sekarang kamu udah berubah jadi Aksan yang dulu lagi?
Jadi Aksan yang pertama kali aku kenal.
Hanya tipuan kamu lagi, San.
Aku akan jadi orang yang paling jahat di dunia, Bu.
Asalkan ibu bisa selamat.
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Kamu harus terus-menerus deketin Aida.
Sampai kapan sih, Bu?
Tolong kamu jawab, San.
Tolong kamu jawab pertanyaan aku dengan jujur.
Tolong jangan mainin perasaan aku lagi, San.
Aku butuh jawaban kamu. Aku.
Aku nggak bisa jawab sekarang.
Aku butuh waktu.
Aku ngerti kok. Bagus, Aksan, bagus. Kamu berhasil mendapatkan
Berhasil mendapatkan Aida, kamu harus terus-menerus mendekati dia ya.
Kok kamu malah bengong? Kamu nggak dengerin omongan ibu?
Aku dengar kok, Bu.
Kenapa kamu begitu?
Kamu mau ingkar janji sama ibu? Lupa?
Bu, aku mau tanya sama ibu.
Setelah aku mendekati Aida, terus apa yang akan ibu lakukan?
Ya kamu hancurkan dia dong.
Persisnya seperti apa?
Persisnya, persisnya kamu deketin Aida.
Kamu dapatkan hatinya, kemudian kamu tinggalkan dia.
Dia pasti patah hati dan dia pasti hancur.
Kalau aku nggak mau.
Enggak, Bu. Aku nggak pernah lupa sama janji aku.
Aku udah turutin semua kemauan ibu.
Aku udah pernah lakuin semua permintaan ibu.
Waktu itu ibu minta sama aku.
Untuk jauhin Aida.
Dan dekati Talia.
Aku udah lakuin itu, Bu.
Dengan perjuangan aku.
Dan sekarang setelah semuanya terjadi,
Minta aku buat kembali ngedeketin Aida.
Dan menghancurkan perasaannya.
Bu, mereka punya perasaan.
Mereka punya hati, Bu.
Begitu juga Tania.
Mereka itu kan manusia biasa, Bu.
Wanita biasa sama seperti ibu.
Apa ibu nggak kasihan sama mereka?
Ibu nggak peduli.
Karena mereka semua berhubungan dengan kematian ayahku.
Dan semua yang berhubungan dengan kematian ayah kamu harus hancur.
Kamu ngerti nggak itu?
Ibu nggak peduli.
Ibu pernah nggak sih, Bu, terpikirkan sedikit aja?
Atau terlintas sama pikiran Ibu?
Kalau Bapak masih ada.
Atau Bapak melihat semua ini dari atas?
Apa Ibu yakin kalau Bapak akan setuju dengan semua perbuatan kita?
Udah pokoknya kamu gak usah macem-macem.
Kamu turutin keinginan ibu.
Kamu harus deketin Aida.
Kamu harus buat Aida hancur.
Ibu nggak peduli bagaimanapun caranya kamu harus bikin Aida.
Hancur, ngerti nggak kamu?
Sampai kamu mengorbankan seluruh dunia pun ibu gak peduli.
Kamu harus hancurkan Aida.
Kalau gitu aku minta maaf sama ibu.
Aku gak bisa ngelakuin itu semua.
Aku udah pernah coba.
Aku udah pernah coba lakuin semua permintaan ibu.
Jangankan nyakitin Aida, Bu.
Buat ngejauhin Aida aja aku nggak bisa.
Ngeliat ada orang lain yang nyakitin Aida.
Aku nggak pernah bisa, Bu.
Aku nggak pernah sanggup.
Keputusan aku udah bulat.
Apalagi aku sekarang melihat.
Aku semakin melihat.
Semakin lama ibu.
Ibu semakin termakan dengan dendam itu.
Hati ibu termakan dengan dendam itu, Bu.
Ibu jadi orang.
Ibu jadi orang yang nggak tahu.
Apakah itu benar? Apakah itu salah?
Dan aku nggak mau ibu seperti itu.
Aku gak mau ibu jadi orang seperti itu, Bu.
Aku gak mau.
Kalau memang kamu lebih memilih perempuan itu daripada ibu.
Dan gak mau menurutin ibu.
itu ibu yang pilih
Pergi, Aksan.
Baik, aku akan pergi.
Aku akan pergi.
Tapi jangan pernah anggap gue.
Jangan pernah anggap kepergian aku ini karena aku nggak sayang sama ibu. Enggak.
Justru karena aku sayang sama ibu.
Aku menghormati ibu.
Aku mengharapkan semua yang terbaik buat ibu.
Itu yang aku mau.